Hujan yang mengguyur ibu kota dan sekitarnya sejak beberapa hari lalu.
Membuat aliran Kali Mookervart di kawasan Cengkareng, Jakarta Barat meluap.
Akibatnya hingga Senin siang, rumah warga di permukiman padat penduduk tersebut.
Masih terendam banjir setinggi kurang lebih 1 meter.
Sejumlah warga yang hendak beraktivitas terpaksa menerobos banjir.
Meski ketinggian debit air sudah cukup mengkhawatirkan.
Sebagian warga memilih tidak mengungsi.
Warga berharap pemerintah segera menyelesaikan permasalahan banjir di Jakarta.
Sementara itu hujan deras yang mengguyur sejak semalam mengakibatkan Sungai Ciliwung meluap.
Ratusan rumah di Kebon Pala, Jakarta Timur pun masih terendam banjir.
setinggi seratus meter
Hingga 250 cm.
Warga setempat menyebut air sudah mulai naik sejak pukul 10 malam.
Dan belum kunjung surut hingga Senin siang ini.
Kebon Pala menjadi salah satu titik rawan dan pelanggan banjir.
Warga menyatakan sedikitnya 5 RW di Kelurahan Kampung Melayu ini.
Terkena dampak banjir seperti RW 03, 05, dan 07.
Kendati demikian, belum ada satupun warga yang memutuskan mengungsi.
Para korban banjir ini masih memilih tinggal.
Di lantai dua rumah mereka.
150 ada, Pak?
Nggak tahu deh, toko segini deh.
Segimana tuh, Pak?
segini mana pak
Terkait sejumlah wilayah di DKI Jakarta yang terendam banjir.
PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono memastikan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah menerjunkan petugas.
Untuk melakukan penanganan di sejumlah wilayah banjir.
Sejumlah mesin pompa pun telah dikerahkan untuk melakukan penyedotan air.
Selain itu, petugas pemadam kebakaran juga dikerahkan untuk melakukan penanganan.
Baik evakuasi warga maupun penyedotan air.
Sosialisasi, terus tadi sodetan, terus Pak Wali sudah minta dinas kebakaran turun juga.
Untuk melakukan penyedotan.
Lantas pompa-pompa sudah hidup.
Sore ini mudah-mudahan sudah surut.
Hingga Senin sore, permukiman warga di sejumlah wilayah ibu kota.
Seperti di Cawang, Kramat Jati, atau Kebon Pala terendam banjir.
Dengan ketinggian mencapai 1,5 meter.
Tim Liputan CNN Indonesia.